Polisi melarang rencana unjuk rasa pada Rabu 29 Mei dan Jumat 31 Mei 2019.
Di depan gedung Bawaslu Jakarta.
Izin unjuk rasa hanya direkomendasikan di Taman Mini Jakarta Timur.
Seruan unjuk rasa telah beredar di media sosial.
Alasan demo adalah untuk melakukan doa bersama.
Karena jatuhnya korban meninggal pada unjuk rasa 21 dan 22 Mei lalu.
Namun polisi tidak mengizinkan aksi di depan gedung Bawaslu.
alasannya dengan undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan pasal enam puluh
Ada 5 ketentuan yang harus ditaati dalam berunjuk rasa.
Di antaranya menghormati hak dan kebebasan orang lain.
Hingga menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat.
Karena mengacu referensi kejadian demo tanggal 21 tanggal 22 kemarin.
Itu sebagai dasar pertimbangan.
Untuk aparat keamanan melakukan suatu kajian tidak boleh.
Yang memberikan rekomendasi melaksanakan kegiatan demo.
Di depan kantor Bawaslu.
Karena apa? Para korlap tidak mampu mengendalikan massanya.
Ya, Korlap juga tidak mampu istilahnya.
Selain mengendalikan juga tidak mampu meredam.
Massanya yang bertindak sangat anarkis.
Polri membekuk kelompok baru yang diduga diperintahkan oleh seseorang.
Untuk membuat ricuh dalam aksi 22 Mei.
Tidak hanya ditugasi membuat onar.
Kelompok ini diduga berencana melakukan pembunuhan.
Atau serangan terhadap pejabat negara.
Dan pimpinan lembaga survei swasta.
Polri menyebut ada 4 tokoh nasional dan 1 pimpinan lembaga survei.
Yang menjadi target pembunuhan.
Terkait dengan aksi kerusuhan 22 Mei lalu.
Sejak mendapat informasi tentang rencana pembunuhan tersebut,
Kepolisian memastikan memberi pengamanan dan pengawalan.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengungkap sejumlah pejabat negara.
Disebut menjadi target pembunuhan.
Mereka adalah Menko Polhukam Wiranto,
Kepala BIN Budi Gunawan.
Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Staf khusus Presiden Bidang Intelijen Gories Mere.
Dan seorang pemimpin lembaga survei.
Pihaknya masih terus melakukan pendalaman informasi dari.
Sejumlah orang yang telah ditangkap.
Karena kepemilikan senjata ilegal dalam kerusuhan 22 Mei lalu. Betul lah, betul Pak Wiranto. Yang kedua adalah Pak Luhut.
Yang keempat lah Pak Goris Mere. Nah, yang kelima nih adalah salah satu pimpinan lembaga survei, saya nggak mau sebutkan ya. Yang jelas kami selalu sejak awal.
Begitu ada informasi.
Selalu memberikan pengamanan dan pengawalan.
Kepada yang bersangkutan.
Ini pelaku-pelaku yang disuruh untuk melakukan eksekusi.
Itu tertangkap semua.
Senjatanya sudah mungkin sudah paham.
Senjatanya juga sudah dapat ya.
Ada berapa? Tiga.
Empat, kemudian kita masih mengembangkan.
Orang yang menyuruh.
Ya, mudah-mudahan nggak lama lagi juga.
Kita akan proses hukum.
Meski menjadi salah satu target pembunuhan,
Menko Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mengaku.
Tetap akan berfokus menjalankan tugasnya.
Ancaman pembunuhan terhadap sejumlah nama pejabat.
Merupakan hal yang diinginkan pelaku.
Untuk menebar rasa takut.
Memang rencana pembunuhan kepada pejabat.
Itu kan ditujukan atau dimaksud untuk.
Memberikan rasa takut kan.
Rasa takut agar pejabat yang bersangkutan.
Kemudian ya mengurangi aktivitasnya.
Tetapi kita tidak seperti itu ya.
Biarpun ada ancaman pembunuhan ya.
Kita semua tetap bekerja keras.
Sesuai dengan prosedur yang ada.
Dengan orientasi kami adalah.
Mengamankan keselamatan negara.
Soal nyawa itu ada di tangan Tuhan.
Yang Maha Kuasa Allah.
Wiranto menyatakan aparat keamanan.
Cukup sigap dalam menangkap dan mengungkap.
Penumpang gelap aksi 21-22 Mei.
Teddy Zuhari, CNN Indonesia.
Banyak kejanggalan dan misteri.
Dalam unjuk rasa yang berakhir.
Dengan kericuan di Jakarta 21-22 Mei lalu.
Satu persatu tersangka diungkap polisi.
Namun bukan pelaku utama.
Polisi dan pemerintah.
Mengaku telah mengetahui otak kericuhan.
Namun mengapa tidak kunjung diungkap?
Pemerintah bekerja dengan waktu.
Di tengah derasnya informasi yang diduga palsu.
Untuk memperdalam soal ini,
Sudah bergabung bersama saya Ahmad Taufan Damanik.
Pak Taufan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Hermawan Sulistyo, peneliti.
LIPI. Mas Kiki, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini.
Saya ke Pak Taufan dulu.
Pak Taufan mungkin tadi sempat mengikuti.
Wawancara saya sempat dengan.
Karopenmas Polri. Jadi ada.
Beberapa keterangan, salah satunya yang soal.
Komnas HAM juga mendirikan melakukan.
Sudah ada progresnya sejauh ini?
Bagaimana Pak Taufan?
Ya, kita sejak tanggal 22 siang ya.
Beberapa rumah sakit.
Bicara dengan dokter dokter.
Nanya berapa korban yang masuk.
Kemudian dengan korban sendiri.
Yang masih ada di rumah sakit ya.
Karena sebagian besar sebenarnya.
Pagi harinya itu sudah dipulangkan.
Karena tidak terlalu berbahaya ya.
Itu di Rumah Sakit Tarakan.
Rumah Sakit Budi Kemuliaan.
RSCM, dan terakhir kami ke.
Rumah Sakit Polri.
Di situ kita sekaligus juga.
Selain memberikan empati kepada petugas.
Kepolisian. Kadang-kadang orang kan.
Nggak peduli dengan mereka ya.
Padahal mereka juga sudah bekerja.
Sedemikian rupa untuk menjaga keamanan kita.
Nah, sekaligus juga bertanya dari versi mereka.
Apa yang terjadi dalam kerusuhan itu.
Kami bandingkan misalnya.
Korban-korban yang tertembak.
Itu misalnya tertembak dalam arti peluru karet ya.
Apa yang terjadi pada waktu itu.
Menurut mereka itu sekitar jam 2.
Sampai jam.
Dan terus sampai pagi jam 8.
Nah, memang ada perubahan situasi.
Dari yang semula.
Unjuk rasa damai sampai jam 9.
Tapi setelah itu jam 11.
Berikutnya sampai pagi itu.
Ada pembakaran asrama Brimob.
Perusakan.
Pos polisi.
Bahkan ada satu regu Brimob.
Yang saya interview di Rumah Sakit Polri itu.
Di mana dia sampai sudah.
Mereka dengan regunya itu.
Sudah sampai pada titik.
Di mana hampir tidak bisa mempertahankan diri.
Karena dapat serangan dari berbagai ini.
Nah, sebaliknya dari masyarakat sipil.
Kebanyakan itu anak-anak remaja.
Umurnya berapa sampai berapa itu?
Ada yang 14 tahun.
Ada yang 15, ada yang 19.
ada yang sembilan belas
Mereka direkrut atau?
Sebagian bilang bahwa mereka dari kelompok tertentu ini.
Tapi ada sebagian tidak mengakui.
Tetapi kami lihat di situ ada uniform uniform ya.
Jadi itu satu hal.
Jadi memang ada mobilisasi. Itu.
Tapi mereka cerita bahwa ketika terjadi kerusuhan itu.
Mereka sebenarnya sudah tidak dalam posisi.
Di depan Bawaslu berdemonstrasi.
Mereka sudah ada di sekitar.
Petamburan, Tanah Abang.
Ada yang sedang sahur.
Kejadiannya ada yang setelah sahur menunggu.
Sholat subuh misalnya.
Jadi mereka duduk-duduk.
Tapi kerusuhan itu memang.
Semakin meluas ke mana mana.
Sehingga ya antara orang yang.
Rusuh dengan orang yang sedang duduk di situ.
Memang susah untuk dipisahkan. Dibedakan. Iya.
Ada sebagian yang juga kami tanyai.
Dia adalah warga biasa.
Pengakuan dia ya gitu.
Tapi terkena juga peluru karet ya.
Tapi tentu kita untuk itu semua.
Harus ada satu pengujian. Ya kan.
Karena banyak juga masyarakat.
Tidak memahami bahwa.
Memang pada satu situasi kerusuhan tertentu.
Ada alat pemaksa yang.
Dimiliki oleh Polri.
Itu bisa digunakan dengan satu SOP tertentu.
Tadi dengan Pak Irwasum dan Kadipkum.
Beliau berdua datang ke Komnas HAM.
Kita jelaskan salah satu.
Concern kita adalah menguji SOP itu.
Karena juga ada.
Apakah itu digunakan atau tidak SOP itu?
Harus diuji kan satu hal.
Tapi juga di sisi lain ada korban yang.
Misalnya mati ditembak ya.
Peluru tajam tentu saja.
Tetapi ada empat yang.
Dari 8 yang terdata itu.
Itu tidak sempat diotopsi.
Itu saya juga agak sedikit heran ya.
Kenapa tidak segera rumah sakit?
Memanggil polisi untuk memprotek jenazah itu.
Sehingga kemudian datang keluarga korban.
Itu berbeda yang sudah sempat dikirim.
Misalnya rumah sakit Pelni ke rumah sakit Polri.
Itu diotopsi atas perintah dari penyidik.
Jadi yang berhasil diotopsi hanya satu ya?
Hanya empat ya, oke.
Ada empat lagi yang belum ya.
Tapi juga ada keterangan dari dokter dokter itu.
Yang memang misalnya pelurunya tidak ditemukan.
Apa, nggak ditemukan lagi.
Yang juga tadi diakui oleh.
Pihak polisi adalah kesulitan karena.
Rata-rata jenazah yang dibawa.
Itu nggak jelas siapa yang ngantar gitu.
Jadi di mana TKP-nya itu?
Itu tidak diketahui.
Itu nanti akan menjadi satu kerumitan.
Tersendiri tadi diakui oleh pihak kepolisian.
Di dalam menyelidiki ini.
Nah, ya, tapi bagi Komnas.
Kita tentu saja mendorong.
Dan mendukung ya Polri.
Untuk menemukan siapa pelaku.
Dari penembakan itu.
Jangan buru-buru menilai siapa-siapa.
Karena kan sebetulnya harus ada tahapan-tahapan.
Beberapa data yang.
Dan bukti yang ada.
Baru ada satu kesimpulan.
Tapi memang tidak bisa terlalu lama tadi kita sampaikan itu.
Juga dengan SOP ya.
Tapi tentu saja pendekatan yang dilakukan Komnas HAM.
Kemudian dengan pendekatan penyidikan.
Yang dilakukan polisi pasti berbeda kan?
Ya, dalam beberapa hal ya.
Karena kita yang kita uji adalah dari perspektif.
Hak asasi manusianya. Tapi dalam berbagai hal.
Kami sebenarnya dari dulu juga ada koordinasi.
Jadi di publik sering kali dibangun kesan.
Seolah-olah kami berseberangan.
Tidak, kita punya.
Ada pelatihan bersama.
Brimob itu sebagian besar yang melatih Komnas HAM.
Untuk standar hak asasi manusia.
Jadi hubungan Komnas.
Dengan Brimob sebenarnya.
Di seluruh Indonesia ini sangat bagus.
Nah, sekarang kan kita akan uji.
Ini standar normanya ada seperti ini.
Apakah di lapangan tempoh hari?
Ada penyimpangan. Kalau ada penyimpangan kenapa?
Jangan buru-buru mengatakan.
Benar atau salah, bukan begitu.
Karena juga harus dilihat dari perspektif petugasnya sendiri.
Seperti tadi saya katakan.
Ketika saya bicara dengan.
Para petugas Brimob itu.
Ada situasi juga yang mereka jelaskan.
Kami sudah nggak bisa apa apa lagi gitu.
Karena memang luar biasa kerusuhan itu.
Tidak mereka perkirakan.
Bahkan ada suatu regu yang.
Cerita kepada saya sampai nangis ya gitu.
Sudah kehabisan amunisi.
Sementara ratusan massa masih merangsek mengejar mereka.
Jadi dia bilang.
Ya sebetulnya ini hanya.
Tangan Tuhan aja menyelamatkan mereka gitu.
Nah, ini kan satu pertimbangan.
Yang harus kita lihat juga nanti kalau kita menguji.
SOP. Tapi Pak Irwasum tadi.
Dia bilang saya akan menguji dengan benar.
Komnas akan dilibatkan untuk.
Sama-sama menguji SOP itu.
Saya kira itu bagus untuk menjawab.
Di masalah apa ya tentang.
Terkait di mana Komnas HAM berdiri gitu kurang lebih ya.
Terutama polisinya gitu.
Karena kan banyak banyak ya, kami dan.
Datang pengaduan yang luar biasa. Tadi.
Demonstrasi banyak ke Komnas.
Mengharapkan Komnas HAM lah satu-satunya.
Padahal kan lembaga negara.
itu bukan hanya komnas ham
Dan Komnas HAM itu punya keterbatasan.
Oke, baik, baik. Sekarang kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya ke Prof Kiki.
Jadi kalau misalnya sekarang.
Ricuhnya tercapai, korban jatuh tercapai.
Apakah ini kemudian kalau dari sisi
Sudut pandang aktor intelektual.
Keinginannya sudah tercapai.
Sekalipun mungkin katanya polisi tadi mengatakan.
Ada 4 yang ditarget dan itu gagal.
Tapi apakah paling tidak.
Ada satu tujuan yang sudah dicapai.
Oleh mereka? Nanti setelah jeda dijawab ya, Prof.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Prof Kik beberapa kali menyampaikan soal.
Kejanggalan yang kemudian juga.
Sudah diungkapkan oleh Polri.
Terkait eksekutor dan segala macam.
Sebelum ke sana sebenarnya.
Kalau dari big picture tujuan.
Besarnya mereka dalam tanda kutip.
Aktor intelektual, apakah sudah tercapai?
Tidak bisa menjadi trigger.
Bagi emosi publik.
Semua marah gitu.
Yang diharapkan kan itu.
Ada korban meninggal dunia.
Nada-nada martir itu?
Meskipun ada 9 ya.
Tambah dua lagi akan.
Karena belum ciuman kan.
Nggak ada. Artinya apa?
Ya tujuannya nggak tercapai.
Nggak ada orang marah lalu turun besoknya.
Nyambitin polisi gitu.
Jadi kalau dari segi tujuan itu.
Hanya tercipta dalam bentuk.
Letupan-letupan kecil gitu.
Gelombang nasional yang.
Marah gitu. Jadi Amien Rais.
Tapi letupan letupan kecil itu menurut Anda
Kalau di zaman letupan-letupan kecil, di zaman.
Media sosial sekarang kan kemudian bisa.
Menyebar sedemikian rupa, Prof?
Ya, begitu dimatiin media sosmednya.
Kan udah nggak ada apa-apa.
Itu kan lebih.
Makanya saya nggak mau pakai sosmed.
Hidup Jakarta nggak ada apa-apa.
Yang ribet kan.
Komnas HAM.
Moratorium seminggu aja.
Tenang, nggak ada apa-apa.
Kalau misalnya dilihat dari
Sisi kecepatan polisi untuk mengungkap ini.
Kalau menurut Anda memang itu.
Sudah ukuran, bahkan mungkin sudah.
Ada informasi-informasi yang sebelumnya jadi kemudian.
Mudah untuk melacak?
Cepat ini polisi karena apa?
Sebelumnya kan udah punya.
Orang itu tidak tahu.
Direktorat Cyber Polri.
Yang baru ya.
Relatif baru ya, baru beberapa tahun.
Super canggih sekarang ini.
Orang kan nggak tahu.
Kenapa enggak kalian?
Sosialisasikan supaya orang.
Dari awal takut kalau saya macam-macam.
Polisi pasti punya bukti gitu.
Jadi nggak asal.
Kalau dulu kan comot dulu.
Buktinya baru dicari setelah dicomot gitu.
Dari awal udah diikuti.
Apalagi yang punya track record.
Pemain-pemain 98 dulu.
Kan masih ikut main gitu kan.
Masih ada fotonya muncul.
Statementnya keluar segala macam.
Jejak forensik digitalnya.
Nyomot. Problemnya adalah.
Pada saat akan.
Lalu hitung-hitungannya melebar.
Nggak hanya soal teknis gitu loh.
Kalau si A dicomot.
Ada reaksi publik, ada reaksi.
Politik ada Pertimbangan-pertimbangan itu juga. Ada pertimbangan itu juga.
Tidak bisa pro justisia itu.
Di dalam kepompong.
Itu tidak berpengaruh, terutama.
Lingkungan politik. Nah, sekarang ini kan ada.
Lingkungan politik, ada lingkungan sosial.
Parah sekarang ini kan karena lingkungan sosial.
Logikanya nggak nyambung.
Tetap aja disalahin gitu loh.
Logika yang nggak nyambung ini yang.
Siapa yang lebih bodoh sebetulnya? Gitu.
Cebong atau kampret gitu.
Main di level itu ya dua-duanya.
Ya dua-duanya bodoh aja.
Tapi kalau misalnya sekarang terkait dengan kericuhan.
Yang terjadi 21-22 ini.
Kalau Anda lihat ini.
Apa siapa dia?
Yang bisa terkualifikasi.
Menjadi seorang aktor yang kemudian bisa.
Memobilisasi mereka-mereka yang.
Dikatakan sudah ditangkap oleh polisi sekarang.
Pertanyaannya saya balik.
Siapa yang paling diuntungkan?
Dalam situasi seperti ini.
Ada penembakan nih.
Contoh kan ada penembakan.
Polisi diuntungkan nggak?
Ya kan enggak. Tidak. Begitu ada penembakan.
Polisinya jadi masalah.
Jadi kalau nuduh polisi nembak itu.
Nggak masuk akal saya.
Dari segi logikanya aja.
Oke. Ya. Terus yang Ya. itu satu.
Itu udah di ujung ya.
Dari awal lah kita.
Ini akan ada satu situasi politik.
Dari awal punya kepentingan.
Kepentingan itu biasanya.
Kepentingan ekonomi dan politik.
Kepentingan ekonomi ya kita lihat aja.
Siapa yang diperiksa?
Amin Rais diperiksa KPK.
Ada Yusuf Martak.
Entah siapa lagi yang lain semua.
Yang kepentingannya diutak-atik.
Di otak-atik di Eropa.
Mau diancam akan.
Suruh bayarlah, suruh ini, kembalikan.
Uang negara gitu.
Kita nggak perlu.
Jadi orang pinter kok.
Laporan media yang
Secara terbuka waktu.
Tommy Soeharto membayar.
Total yang dilaporkan.
Kekayaan yang dilaporkan. Nah.
Apalagi ini ada peluang untuk merebut kekuasaan.
Jadi fokusnya ke sana.
Sudah ada tanda-tanda kalah.
Yang akan kalah ini.
Pasti nggak mau, nggak percaya.
Kenapa? Anda kalau taruhan.
Mau menang dong.
Orang seperti pemimpin.
Di lingkungan mereka.
Pada kasus ini Prabowo misalnya.
Tidak pernah mendengar kata salah, Pak.
Tidak benar itu, Pak.
Semua akan berusaha apa?
Bagus Pak, ini kita harus.
Jadi motifnya apa nih kalau dilihat? Ekonomi.
Ada ekonomi, ada.
Politik, ada kekuasaan.
Teman-teman saya kan banyak juga yang.
Bergabung, kenapa? Dijanjiin jadi menteri.
Tapi kan sebenarnya sudah ada perhitungan.
Dong, kalau misalnya ini begini, apakah
Kemudian dampaknya akan seluas?
Apa kan mestinya sudah diketahui.
Biasanya ya perhitungan itu selalu.
Kalau nggak optimis, nggak ada.
Dong bandarnya mau keluar.
Bandar setengah yakin.
Apalagi kalau dia yakin.
Oh, kita bisa menang nih. Dia keluar.
Balik, bagaimana orang menyediakan
Fasilitas pesawat dan yang lain-lain.
Ke Brunei. Kalau
Dia tidak ada.
Kepentingan seperti itu gitu.
Dari awal tuh alurnya sudah.
Ada, sudah jelas gitu.
Terus pada saat kejadian tadi.
Anda sebut, nah ini.
Gagal, nggak memenuhi target.
Kan atau memenuhi target. Saya bilang.
Gagal karena tidak.
Mampu memicu dengan.
Delapan nyawa itu ternyata emosi.
Publik tidak bergolak.
Misalnya kasus di.
Tunisia misalnya atau di.
Negara-negara di bagian.
Lain atau kasus 98.
sembilan puluh delapan gak nambah loh meskipun
Rakyat yang mati banyak sekali.
Pondok Rangon itu ada kuburan massal.
Di atasnya itu.
Jendo, orang-orang yang tidak dikenal.
Yang mati ditumpukin aja di situ.
Dikubur. Nggak pernah ada juga.
Ininya enggak, tapi berdampak.
Ada dampak politisnya.
Soeharto turun. Sekarang kan enggak.
Dieng, oh 8 orang mati.
Mari saya turun.
Digantikan Prabowo aja kan enggak. Oke.
Memang perjalanannya masih panjang.
Tapi nanti yang menarik kemudian.
Menarik juga kemudian melihat.
Mereka yang ditangkap.
Kemudian yang diduga sebagai pelaku.
Itu disebutkan ada desertir.
Kan kemudian juga harus melihat.
Ini runutannya bagaimana?
Sambungannya ke mana, terkait juga kepemilikan senjata.
Dan sebagainya. Nah, itu bagaimana?
Pendekatannya bagaimana untuk bisa menyisir?
Itu semua secara aman.
Dan tentunya sesuai dengan kaedah-kaedah.
Yang dipegang oleh Komnas HAM?
Nanti setelah jeda, Pak Taufan jawab.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Kami masih membahas beberapa.
Hal yang kejanggalan yang terjadi.
Pada 21 dan 22 Mei lalu.
Pak Taufan terkait.
Soal mereka yang menjadi eksekutor.
Karena kan bagaimanapun di sini ada peluru tajam.
Itu sudah disampaikan oleh polisi.
Memang ada peluru tajam, pelurunya tadi.
Tidak ditemukan, kata Pak Deddy Prasetyo.
Merunut ini ke belakang menuju.
Ke para pelaku disebutkan juga beberapa di antaranya.
Adalah desertir TNI.
Ya, itu juga tadi dijelaskan.
Oleh Pak Irwasum.
Dan Kadipkum ya ketika datang Komnas.
Tapi bagi kami begini.
Kita dukung ini Polri.
Untuk mengusut tuntas sampai ke.
Tugas Komnas adalah.
Memastikan bahwa proses itu.
Dia memenuhi kaidah-kaidah.
Ada pemeriksaan yang.
Fair dan macam-macam. Misalnya juga ada.
Yang ditahan sekarang.
Ada pengacara datang sama kita.
Ada akses. Kita iya oke kita dukung.
Kita sampaikan kepada pihak polisi.
Tolong dikasih aksesnya supaya memang.
Pemeriksaan itu.
Penyidikan maksud saya itu berjalan dengan fair.
Tahap demi tahap harus disampaikan kepada publik.
Hanya ditemukan pelaku, tapi sisi lain.
Juga ada kepercayaan publik.
Karena ini kan sekarang ada langkah-langkah.
Yang sistematis untuk memang mendistrust ya.
Institusi-institusi negara, terutama.
Penegak hukum itu. Itu yang menurut saya.
Kami Komnas HAM.
Komnas sendiri juga begitu. Contohnya misalnya.
Kami buat satu kesimpulan, belum ditemukan.
Satu kejanggalan atas.
Kematian dari petugas KPPS kan diserang gitu.
Padahal faktanya memang begitu.
Gitu. Nah, itu menurut saya gitu. Jadi.
Pak Taufan, tapi
Misalnya kemarin ada keluarga korban.
Datang ke gedung DPR.
Menyatakan aksesnya untuk.
Ke jenazah anaknya, kemudian.
Sampai sekarang belum ada kejelasan dari polisi.
Hasil otopsinya belum dijelaskan.
Tadi saya sempat mengonfirmasi ini kepada.
Deddy terkait apakah mereka.
Ini korban atau pelaku dan apakah itu sudah
Dijelaskan kepada keluarga mereka. Itu kan.
Sampai sekarang masih belum jelas soal itu.
Tapi bagaimanapun kan keluarga berhak tahu.
Untuk itu, Pak Taufan? Jadi gini.
Waktu Kamis sore ya, tanggal 20.
Saya masih ingat sampai jam 5.
Mendekati buka puasa saya baru meninggal.
Rumah Sakit Polri. Saya ketemu Pak Brigjen.
Dr. Musyafak. Beliau waktu itu.
Masih menyatakan itu Mr. X.
Jadi artinya besoknya sebetulnya baru datang.
Nah, kemudian keluarga.
Ingin membawa itu. Ya logis.
Aja kalau kemudian polisi ingin memastikan.
Apakah yang datang ini memang benar keluarga apa?
Enggak kan gitu, sehingga harus ada pengujian.
Jadi prosedurnya kan ada. Tapi memang.
Tidak seluruh masyarakat paham itu.
Boleh diberikan apa enggak misalnya.
Itu kan sebetulnya juga ada prosedur ya.
Dalam KUHAP dan lain-lain.
Itu memang menjadi.
Wewenang penyidik gitu.
Termasuk misalnya tidak diberikan.
Keterangan oleh polisi.
Terkait penyebab kematiannya atau apa?
Saya kira dijelaskan bahwa ada.
Tembakan segala macam itu dijelaskan ya.
Tapi pertanyaan-pertanyaan yang memang.
Mungkin sebagai keluarga dia sah.
Kecurigaan dan macam-macam. Ini tadi juga kita
Katakan, makanya perlu.
Ada komunikasi yang lebih baik. Tadi datang.
Keluarganya. Keluarga, iya, orang tua Harun datang ke Komnas HAM.
Menyampaikan yang sama. Gitu.
Termasuk juga ada datang lagi.
Keluarganya hilang misalnya.
Kami total tadi 70.
Orang. 70 orang yang mengadu. Yang diadu.
Tapi kan ini belum tentu gitu.
Kemudian orang langsung mengatakan, wah ini mengerikan.
Belum tentu, bisa aja orang ini.
Termasuk yang ditahan.
Bisa jadi orang ini karena ketakutan tertentu.
Dia sembunyi di mana kan gitu.
Jadi kata-kata hilang itu kan sebetulnya.
Belum terkonfirmasi. Tapi setidaknya bagi Komnas.
Dan akan dicek oleh.
Iya tentu, belum tentu juga laporannya.
Sudahlah, orang semua ngomong apa aja.
Terserah bagi kita, yang penting satu demi satu.
Ini kita kerjakan.
Bekerjasama dengan Polri.
Ada bagian-bagian yang itu memang wewenang Polri.
Untuk uji balistik misalnya.
Komnas nggak punya wewenang itu, nggak punya instrumen itu.
Tapi mereka bersedia ketika uji balistik.
Komnas, Ombudsman ada di situ.
Untuk memastikan prosesnya benar.
Nah, kalau prosesnya benar, oke kita.
Sampaikan kepada publik, ini yang terjadi.
Termasuk juga memastikan.
Terkait ada tidaknya aparat yang melakukan pelanggaran.
Bagian dari yang harus dijawab kan.
Tetapi kan rangkaian-rangkaian ini harus ditemukan.
Kemudian tadi.
Bukan melakukan pencarian pelakunya karena itu bukan.
Kita bukan tidak punya.
Memastikan bahwa prosesnya benar.
Kira-kira begitu. Kalau ada proses yang
Nggak benar kita akan kritis.
Tadi jaminan dari pihak Mabes.
Cukup bagus ya ketika.
Bahkan datang langsung, belum kita panggil.
Sudah datang gitu dan menjelaskan ini.
Segala macam dan mengatakan siap untuk.
Terbuka, akses apa pun.
Komnas HAM. Tentu kami.
Tidak dalam rangka mempersulit.
Jangan kemudian proses yang sedang berjalan.
Menjadi terganggu, tidak.
Kita justru ingin memastikan bahwa prosesnya.
Sudah sesuai dengan standar standar.
Norma hak asasi manusia.
Nah, ini yang akan kita sampaikan kepada publik gitu.
Kalau ada kekeliruan ya kita akan.
Sampaikan kalau memang benar.
Seperti saya katakan tadi kasus.
Petugas KPPS itu. Walaupun kita diserang.
Kita tetap akan firm mengatakan memang ini hasil.
Membangun satu opini yang.
Tidak ada dasarnya gitu. Oke.
Prof Hip, bagaimanapun soal distrust itu kan.
Sudah terbangun sejak lama, sejak.
Indonesia memasuki masa-masa.
Pemilu 2019. Sampai.
Sekarang masih ada dan semakin menajam.
Menurut Anda tidak ada yang diuntungkan?
Bahwa masyarakat sekarang mulai menumbuhkan.
Kalau kita lihat.
Pak Tito jadi Kapolri itu kan.
Terus bagus ya, membaik, membaik.
Membaik sampai kasus ini.
Kasus ini pun.
Ini kemudian nyantol.
Ke afiliasi politik gitu. Kembali.
Ke situ lagi. Kalau.
Nggak begitu percaya pada polisi.
Sekarang malah percaya.
Orang yang tadinya.
Bukan percaya pada polisi.
Sekarang malah antipati gitu.
Yang ada ini gitu. Ini akan.
Kepecah terus karena.
Selama polisi bisa profesional.
Teknis yang ada.
Publik tidak tahu.
Polisi ini pinter-pinter sekarang ini, kenapa?
Jumlah dokter di polisi.
Itu ada 70 lebih sekarang.
Ini yang accredited ya.
Terakreditasi yang dari UI.
Terutama dari UI, dari Unpad.
Dari PT IKA sendiri banyak.
Ini publik kan.
Nggak tahu. Belum.
Lagi yang instrumen-instrumen.
Cobalah lihat di.
Direktorat Cyber itu.
Saya merasa saya sudah keliling.
Saya bandingkan dengan.
Metro Tokyo itu bagus sekali.
Peralatannya seperti itu.
Scotland Yard nggak begitu bagus.
Tapi yang new.
Yang jago. Nah, Ini kalau misalnya.
Dilihat, nah, kalau misalnya dilihat Prof Kik.
Kalau misalnya dari tadi yang Anda sampaikan.
Apakah semuanya ini
Mengerucut serangannya kepada polisi saja?
Atau termasuk kepada tokoh-tokoh lain?
Yang tadi disebutkan. Iya, kan tokoh.
Begini nih karena saya scholar ya.
Saya akademisi gitu melihat.
Dibilangnya jadi humasnya.
Memang faktanya gitu dan publik nggak tahu.
Ini pasti melebar. Kalau.
Yang menumpuk pada polisi.
Ke tokoh-tokoh yang lain dan paling ujung.
Ada presiden gitu. Sasarannya kan.
Hanya itu sebetulnya.
Polisi hanya dijadikan sasaran.
Antara dijadikan bemper.
Lah, katakanlah kayak gitu. Bagi
Mereka dijadikan sasaran tentara kalau.
Dan teman-temannya termasuk presiden.
Target-target pembunuhan itu.
Benar adanya dan.
Motifnya hanya itu, kembali ke situ.
Yang membunuh bunuh diri.
Berhenti di situ kasusnya. Atau.
Itu bukan pengantin, nggak bunuh diri.
Mati satu apalagi mati dua.
Pemerintahan. Kapan ini?
Kalau Prabowo bilang ya.
Oke lah saya terima.
Hasilnya pasti selesai. Semudah.
Itu menurut Anda? Politiknya ya.
Tapi dimensi sosialnya tidak.
Ini kita belum menghitung.
Yang udah pakai jaket loreng.
Gitu. Itu kalau dilepas.
Silakan berkelahi sana, turun.
Semua seneng merasa.
Penyembuhan dimensi sosial itu.
Berapa lama, Prof Kik?
Kalau Anda belajar dari
Beberapa hal yang terjadi di Arab Spring.
Misalnya? Ya sulit.
Paling rasional sekarang itu.
Umurnya baru 7 tahun.
Generasi Alpha itu. Mereka-mereka.
Yang dari lahir sampai
Tahun sekarang ini.
Itu berbicara melalui coding.
Jadi dia tidak.
Secara konvensional seperti penyiar.
Segala macam, oh butuh ngomong, butuh ini.
Sekarang itu anak-anak dari
Sampai 3-4 tahun.
Dan mereka yang paling rasional sekarang. Ya.
Ya kita nunggu aja, wong.
Hanya lulusan SD gitu.
Nah ini yang.
Main sekarang ini.
Orang-orang berpendidikan semua.
Oke. Coba. Ya. Nah.
Setengah generasi lah.
Setengah generasi, menarik. Cukup lama.
Semoga tidak terlalu jauh.
Tidak menjadi bola salju.
Prof Kik, terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah hadir. Pak Taufan, terima kasih banyak.
Kami tunggu terus update terbaru dari.
Mas Sam akan berupa apa?
Misalnya mingguan atau apa yang bisa kami dapatkan?
Media? Kita tanggal 31 masih akan rapat lagi.
Karena sekarang kita melibatkan eksternal ya. Eksternal.
Pak Marzuki sama Pak Nabil apa Pak Makarim Wibisono.
Kami tunggu terus, Pak Taufan.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News akan kembali.
Dengan informasi lain. Tetap bersama.